Sebuah video yang beredar viral di media sosial nampak seseorang merekam deretan tenda posko pengungsian korban gempa di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Tak lama kemudian, sekelompok orang mencabuti label bertuliskan.
Tim Aksi Kasih Gereja Reform Injili Indonesia yang menempel di atap tenda.
Unggahan video ini disertai dengan narasi yang cukup provokatif.
Dilansir dari detik.com, Kapolres Cianjur AKBP Doni Hermawan mengatakan,
Aksi pencopotan label itu dilakukan oleh organisasi masyarakat di 4 lokasi posko pengungsian di Kabupaten Cianjur.
Di antaranya di Mangunkerta dan Sarampat.
Namun Doni menegaskan pencabutan label gereja itu bukanlah bentuk aksi intoleran.
Melainkan agar bantuan bersifat netral atas dasar kemanusiaan dan bukan menonjolkan kelompok tertentu.
Meski label dicabut, bantuan tenda masih digunakan.
Sementara itu, Bupati Cianjur Herman Suherman menyesali aksi pencopotan label tersebut.
Tetapi Herman berharap dalam gerakan kemanusiaan terlebih terkait kebencanaan di Cianjur.
Para donatur tidak menonjolkan label tertentu dari kelompoknya.